Saya akan tuntut kalian semua.
Kalau kalian nuduh saya sembarangan.
ikut lagi bu
Kalau gitu buka dong, Bu, pintunya.
Jangan ditahan-tahan buat kita masuk.
Buat nemuin tuh si Putri.
Sekarang asal ibu tahu juga ya.
Saya kenal betul anak saya.
Jadi situ ya.
Kamu ini bener-bener gak waras ya.
Gak ada.
Putri di rumah ini.
Di dalam masih ada Putri kan, Tante?
Berarti bener dong Putri ada di sini.
Putri mana Putri?
Aduh, apa lagi ini?
Kok bisa ada banyak orang masuk ke rumah saya sembarangan?
Saya kasih tahu kalian semua ya.
Tidak ada yang namanya Putri di rumah ini.
Oh, enggak.
Tante, tante, tante.
Tante, dia bohong, Tante.
Di dalam ada Putri, Tante.
Tante, tante.
Tante, tante, tenang.
Putri keluar, Putri ini ibu.
Tante tenang dulu, Tante.
Gimana pun juga ini rumah orang.
Kita harus jaga sikap dong.
Aku yakin banget, Dewa.
Kamu juga pasti nggak nganggap kalau.
Tapi kita harus tenang juga, Clara.
Ya udah deh.
Gini ya Bu, saya datang ke sini saya mau ketemuin anak saya.
Putri mana putrinya, Bu? Putri mana?

Put, Put.
Put, put, put.
Suara apa itu tuh? Suara.
Suara apa itu, Tante? Tante.
Kalian ini emang bener-bener udah gak waras ya.
Sekarang gini aja ya, Bu ya.
Iya tuh bener, Tante.
Kalau emang bener itu anak tante.
Udah izinin aja kita masuk.
Iya, Tante. Mereka benar, Tante.
Lebih baik Tante izinkan Tante Sofia dan Clara menemui Mona.
Supaya mereka puas.
Put, nggak apa-apa.
Ya, tunggu sebentar.
Kita nggak ada waktu lagi, yuk. Ayo biarin aja kita masuk. Kita aja masuk. Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu. Iya, tunggu, tunggu. Oke, kalau kalian mau lihat. Tapi ingat ya.
Saya akan tuntut kalian semua kalau kalian nuduh saya sembarangan. Iya, nggak apa-apa, Tante.
Kalau gitu buka dong, Bu, pintunya, jangan ditahan-tahan buat kita masuk, buat nemuin tuh si Putri.
Sekarang asal ibu tahu juga ya, saya kenal betul anak saya. Jadi situ ya.
Bisa bohongin saya. Gak bisa. Iya, tapi saya akan tuntut kalian semua kalau tuduhan kalian itu semua salah.
Saya kok di aku. Ya udah cepetan, Tante.
Aku tuh yakin banget, Tante, kalau itu tuh Putri. Kamu denger ya, kalau itu bener Putri, saya akan
Bikin kamu masuk penjara karena saya tahu betul kamu kena udah celakain Putri, ya kan? Ya kan?
Eh, Tante, Tante jangan sembarangan ya. Justru saya ini khawatir, Tante. Bohong, kamu tuh bohong. Semoga kamu udah ada di kamar, Putri. Capcus dong, dibuka dong. Tante Bukain pintunya. Sini apa sih itu apa di situ? Hah, sabar.

hai capcus dibuka dong
Ini apa-apaan sih?
Lo ngapain di sini?
Mama suruh orang-orang ini masuk ke kamarnya Mona?
Mona ini pengen istirahat.
Tolong jangan diganggu ya.
Ya ampun, Tante.
Putri. Mana Putri?
Tante tenang dulu.
Tenang dulu.
Ibu udah duga kalau kamu tuh belum metong.
Kamu tuh masih hidup.
Aku harus kuat.